Saya sebetulnya tidak tahu tentara itu apa.
Kecuali dia berseragam, bersenjata, dan terlihat gagah.
Lalu saya menonton di dalam film.
Tentara-tentara itu berperang.
Walau dia penuh luka dan teman-temannya habis.
Tapi dia tetap menang.
Saya lupa waktu sekolah SD.
Waktu ditanya sama guru saya cita-cita saya apa?
Saya baru ingat-ingat cita-cita itu sekarang.
Setelah saya membicarakannya.
Waktu itu saya mulai tumbuh besar.
Setelah saya bisa merasakan bahwa hinaan itu menyakitkan.
Setelah saya berpikir bahwa hidup itu harus diperjuangkan bagaimanapun caranya.
Saya mulai lupa dengan cita-cita itu.
Lupa dengan cita-cita jadi tentara.
Kalau saya mungkin nggak pernah punya cita-cita.
Saya yang pernah punya cita-cita.
Kamu yang mungkin.
Nggak pernah punya cita-cita.
Sama-sama berjalan mengikuti nasib.
Ke tempat yang tidak pernah kita kenal sebelumnya.
Tempat yang sudah Akang tinggal sejak lama.
Tempat yang sudah ditinggal untuk pergi selamanya.
tempat yang sudah
Tempat di mana sekarang saya cuma berdiri.
Kursus sablon saya sudah selesai.
Habis Lebaran, saya ganti status jadi karyawan.
Dulu perasaan saya tidak punya cita-cita.
Sekarang tau-tau punya.
Saya pengen jago sablon.
Terus punya sablon sendiri.
Terus punya nama Bohim.
Kamu kan udah punya nama.
Maksudnya punya nama itu dikenal orang.
Kan dikenal orang juga udah.
Biasa aja tuh ngomongnya.
Nggak usah sambil melotot.
Nanti kalau mata kamu loncat, jatuh ke bawah jembatan, kegiles angkot, atau bis, gimana?
Kok belum ke sini?
Udah gak boleh ke sana lagi sama Kang Mus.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
Disuruh fokus latihan tinju.
Kamu mau jadi anak buah saya nggak?
Jadi anak buah gimana maksudnya?
Ya jadi anak buah saya.
Gantiin si Iwan.
Saya harus tanya dulu sama Kang Murad.
Gak usah tanya dulu sama Kang Murad.
Bukan nggak usah tanya sama Murad.
Gak usah jadi anak buah saya.
Baru juga masuk.
Sudah keluar lagi.
Nggak mau ditagih?
Ini buktinya saya kasih.
Terus kenapa tadi ngomong begitu?
Lain kali jangan asal ngomong.
Kang, saya sudah dua kali is kantosan heula. Kok diem aja? Itu artinya saya nggak mau ngasih.
Udah denger kabarnya Iwan.
Dia udah gak boleh ke sini lagi sama Kang Emus.
Iya, Iwan udah cerita, dia sedih.
Kamu jangan ikut sedih dong.
Nggak usah keantosan-keantosan lah.
Kamu masih sama Iwan?
Iya gitu aja, dijalanin aja.
Anak kamu udah mau sekolah. Si Iwan belum jelas masa depannya.
Rezeki ada yang ngatur, Kang.
Iya sih, tapi nggak mikir-mikir lagi. Kenapa nggak sama saya aja?
Akang kan udah punya istri.
Saya sebetulnya udah gak cocok sama istri saya.
Nanti pulangnya jangan lupa sekalian belanja buat jualan besok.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
Saya turun di sini. Kamu cari parkir yang terdekat.
Nanti saya kasih kabar kamu harus jemput saya di mana.
Saya nggak ketemu.
Saya dapat informasi yang akurat dari teman-teman yang lain.
Yang matahin tangan kiri dik dik, Kang Odang.
Terima kasih buat informasinya.
Pakai helm saya.
Buat apa saya pakai helm?
Biar tangan kamu dua-duanya bisa kerja.
Parkir yang benar.
Sudah ada laporan, Kang.
Yang bikin patah tangan dik dik, Kang Odang.
Ya Teh, saya kenal Teteh.
Saya mau tahu.
Di mana bisa ketemu Kang Odang?
Mau apa, Teh?
Bisnis apa, Teh?
Akang berdua gak perlu tahu.
Kang Mus juga nggak perlu tahu.
Jangan sampai ada yang tahu.
Gimana saya bisa ketemu Kang Odang?
Itu anaknya Kang Bahar bukan?
Mau bisnis apa ya sama Kang Odang?
Kenapa tadi nggak nanya?
Kenapa bukan Kang Pipit aja tadi yang nanya?
Kan yang diajak ngomong kamu.
Habis makan di mana?
Masa makan di WC?
Kalau buang air.
Nasi ditambah mie.
Kurang buah dan sayur.
Jadi susah buang airnya.
Kang Mus duduk sendirian.
Barusan saya bercanda.
Silahkan dilanjutkan duduk.
Gimana hasil operasi di pasar?
Nggak jadi, Bos.
Kenapa nggak jadi?
Kan bosnya juga baru datang.
Bos kemarin baru ngasih tau lokasi.
Belum ngasih petunjuk teknisnya gimana.
Saya sama Arman takut melanggar peraturan internal.
Berarti saya yang salah.
Saya bangun kesiangan.
Ikut sahur, Bos.
Saya kan contoh orang yang gak bener.
Kok Akang tahu Yuli suka ke sini?
Saya sebetulnya nggak tahu.
Bikin saya jadi tahu.
Kalau Yuli suka ke sini.
Tapi emang suka ke sini.
Dia ngomong apa soal dik dik?
Kok Akang tahu?
Dia sering ngomong soal dik dik.
Sebetulnya saya nggak tahu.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
Kalau dia suka ngomongin dik dik.
Dik dik deketin Akang.
Mau geser saya.
Terus kalau nanti Akang mundur pensiun.
Dik dik yang bakal naik, bukan saya.
Duluan saya ke mana-mana jadi anak buah Akang.
Dik dik makan anak kemarin sore.
Yang berubah nama jadi Siska.
Yang mencoba merusak nama dik dik lewat Amin.
Supir keluarga Kang Bahar.
Dik dik sekarang lagi istirahat total.
Tangannya dibikin patah sama orang.
Atas suruhan orang lain.
Bahwa orang yang ada di belakang.
Saya udah ngomong susah-susah.
Kamu masih aja gak ngerti.
Tadi malam saya survei ke mall.
Menjajaki kemungkinan kita nyopet di sana.
Ternyata di sana sudah banyak teman teman seperjuangan kita.
Teman-teman seperjuangan kita itu maksudnya siapa?

Rekan seprofesi.
Emangnya profesi kita apa?
Buat memperjelas aja, Bos.
Oke, saya lanjutkan ceritanya.
Gak bisa ngejaga dik dik.
Saya juga sepertinya.
Akang tenang aja.
Lawan kita sudah melibatkan Odang.
Mesin tempur yang hobinya bikin patah tangan orang.
Mungkin kamu yang jadi korban.
Jadi saya pulangnya bawa DVD film Korea.
Bukan film bioskop.
Kalau di sini mah namanya.
Orang lain taraweh.
Orang lain tadarus.
Orang lain sahur.
Anak buah kamu.
Semua sudah punya jalan masing-masing.
Sudah jadi security.
Si Jupri jualan sepatu.
Si Iwan jadi petinju.
Kamu mau jadi apa?
Jangan bilang kamu mau tetap di sini.
Cepat atau lambat, sekarang atau besok, kita harus pergi dari sini.
Kita harus pensiun.
Kita lupakan film Korea.
Kita kembali ke jalur di mana mestinya kita berada.
Di bisnis money transfer.
Usaha pemindahan isi dompet orang lain ke dompet kita.
Besok kita operasi di pasar.
Hari ini untuk sekedar mengisi waktu luang, kalian boleh operasi di angkot.
Sedompet dua dompet lumayan.
Hari ini ngamen.
Kalau di sini.
Hari ini lolos semua.
Nggak ada yang ngasih.
Kalau gitu nggak usah ngamen lagi.
Mikir aja sendiri.
gak ada yang ngapain
Lebaran sudah kecium baunya.
Sudah tinggal 3 hari lagi.
Mudah-mudahan stok baju muslim kita benar-benar habis.
Mudah mudahan. Ini juga tinggal sedikit lagi.
Sekarang tinggal mikir, habis Lebaran kita mau jualan apa?
Jualan baju muslim kayaknya udah gak ngetren lagi kalau habis Lebaran mah.
Saya mah rencananya mau kembali ke semula.
Aku mah belum tahu.
Gak mau bantu aku jualan cilok lagi?
Karena malas ketemu langganan Ubed ya.
Enggak, tuh biasa aja.
Kalau biasa aja nggak usah marah atuh.
Mungkin dia cemburu.
Gak usah GR.
Gak apa-apa atuh.
Ger itu lebih baik daripada minder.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
Kelihatannya lagi.
Ada problem. Iya.
Problem apa, Kang?
Persoalan sepak bola Indonesia.
Memangnya sepak bola Indonesia.
Kang Mus juga yang ngurus?
Ah, Kang Mus mah.
Kenapa kamu duluan?
Males sama Ubed.
Gak nunggu Ubed.
Kita buka puasa bersama yuk.
Aku gak mau.
Kenapa turun di sini?
Dewi!
Itu Dewi pergi sama siapa?
Dia lagi di atas motor.
Kayaknya nggak denger.
Kursus sablon kamu sudah beres.
Berarti kamu terus jadi karyawan.
Tapi saya masih mau di sini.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
Tapi tempat kamu.
Sudah bukan di sini lagi.
Ledang, Bu. Ah, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ah, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ah, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang, ledang, ledang, ledang. Ah, ledang, ledang, ledang. Kang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang. Ayo, Bu, Bu, Cirebon, Bu.
Bu, ayo Bu, Cirebon. Pak,
Cirebon, Pak. Mangga, Bu. Cirebon, Cirebon. Mangga. Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon. Nggak capek?
Dengar, es campur itu bikin seger.
Emang Akang nggak puasa?
Kok ngajak saya jajan es campur?
Saya nggak ngajak, cuma nanya mau es campur?
Kang, kenal Kang Odang?
Saya mau ketemu.
Terus rencana kamu gimana?
Ada yang mau ketemu Akang.
Dia nggak setuju kamu nyoba usaha lele lagi.
Iya, tapi saya masih penasaran.
Kamu pernah bilang ke saya, kegagalan usaha lele kamu itu karena kamu nggak fokus.
Itu artinya kamu harus ninggalin kerjaan di sini.
Iya, Kang, tapi nggak sekarang.
Bisa menjemput paksa siapa pun buat ketemu saya?
Berapa yang harus saya bayar?
Iya, saya tahu Ceu Esy.
Tapi mahalnya itu berapa?
Siapa orang yang harus saya bikin patah tangannya?
2 hari yang lalu, Kang Odeng bikin patah tangannya.
Sekarang bawa ke saya.
Orang yang nyuruh Kang Odang bikin patah tangan Dik Dik.
Kita sudah deal.
Padahal ya, setahu saya yang banyak dicari itu daging sapi atau daging ayam.
Tapi ini kenapa harga jengkol jadi ikut mahal?
Udah, Ce, nggak usah dipikirin.
Pance Edo yang bilang Lebaran mau masak jengkol.
Sekarang Ceu Edo juga yang bilang gak usah dipikirin.
Iya, tapi kalau mahal mah enggak.
Kita harus nunggu.
Memangnya tahun kemarin mau Lebaran jengkol harganya berapa?
Tadi katanya nggak usah dipikirin.
Ada yang mau ketemu.
Siapa yang bayar Kang Odang?
Kita pernah ketemu.
Waktu ibu Teteh meninggal.
Saya udah tahu, Teh.
Akang anak buah Kang Mus.
Sudah nggak lagi.
Akang gak ada masalah sama Dik Dik?
Kenapa Akang bayar orang buat bikin tangan dia patah?
Saya kenal Bos Jamal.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
Bos Jamal dendam sama Kang Mus.
Karena Kang Mus ngelempar dia ke penjara.
Akang kerja buat Bos Jamal?
Sama seperti dulu Akang kerja sama Kang Mus.
Akang punya keluarga?
Tapi nanti siapa yang cari nafkah buat keluarga Akang?
Sekarang Akang boleh pulang.
Terima kasih, Teh.
Teh kenal Kang Mus?
Kenal di mana?
Dia keluarga saya.
Nanti anaknya siapa?
Saya nggak tahu kalau Teteh anak Kang Bahar.
Akang kenal Kang Bahar?
Maaf buat apa?
Saya mau mundur.
Mundur dari apa?
Dari semua kerjaan yang bos kasih.
Dari semua janji yang bos kasih.
Ada yang nggak beres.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
Kang, ini Ujang.
Minta maaf buat apa?
Saya yang tanggung jawab soal dik dik.
Saya disuruh Kang Jamal.
Kalau sudah minta maaf, terus kamu jadi benar.
Nggak tahu, Kang.
Kenapa ngaku sekarang?
Kenapa nggak nunggu penyelidikan saya selesai?
Terus kamu saya tuduh sebagai salah seorang yang terlibat dalam kasus dik dik.
Akang tahu Kang Odang yang bikin patah tangan Dik Dik.
Saya bukan orang baru di bisnis ini.
Jawab pertanyaan saya yang tadi.
Kenapa ngaku sekarang?
Kenapa nggak nunggu penyelidikan saya selesai?
Terus kamu saya tuduh sebagai salah seorang yang terlibat dalam kasus dik dik.
Saya dibebasin Kinanti.
Padahal kalau mau, saya bisa dibikin lebih parah dibanding tangan dik dik.
Ada berapa orang yang punya nama Kinanti?
Kinanti bebasin kamu.
Bebasin kamu dari mana?
Markasnya Kang Odang.